Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Ribuan massa yang tergabung dari mahasiswa dan masyarakat.
Senin pagi melakukan aksi demo di Abepura, Jayapura.
Ya, massa yang memenuhi jalan utama membawa sejumlah spanduk.
Yang berisi aspirasi warga.
Massa yang berkumpul di lingkaran Abepura tergabung dari beberapa titik.
Di antaranya lokasi Perumnas 3, Expo Waena, dan Abepura.
Setelah melakukan orasi, massa mulai bergerak menuju ke gedung Majelis Rakyat Papua.
Atau MRP dengan berjalan kaki.
Walau aparat telah menyediakan kendaraan, namun banyak orang memilih untuk berjalan kaki.
Sebagian warga yang lain menggunakan kendaraan motor dengan dikawal aparat keamanan.
Ya, ini dia salah satu video terbaru yang kami dapatkan.
Di mana aksi juga terjadi.
Dan peserta aksi terdiri dari para mahasiswa.
Sudah ada ribuan warga yang bergerak di jalanan di Papua.
Ya, betul sekali, Anissa.
Di mana tadi juga berdasarkan informasi dari rekan kami yang berada di sana.
Aksi massa ini memang diikuti oleh ribuan mahasiswa yang berjalan kaki.
Begitu menuju ke kantor DPR atau Majelis Rakyat Papua.
Di sana dan dikawal oleh petugas keamanan atau petugas gabungan dari TNI dan juga Polri.
Ya, sejauh ini aparat kepolisian memang sudah turun ke jalan.
Guna mengendalikan situasi,
Meskipun memang kegiatan ataupun kegiatan masyarakat yang normal di sana sudah sedang lumpuh begitu ya, Farhanisa.
Ya, betul sekali.
Karena memang tadi juga sesuai dengan imbauan yang disampaikan oleh Karopenmas.
Tadi Pak Dedi Prasetyo juga sempat menyampaikan bahwa ada himbauan dari Karopenmas Mabes Polri.
Brigjen Pol Dedi Prasetyo kepada warga dan masyarakat yang berada di Jayapura dan juga Manokwari.
Untuk mengurangi aktivitas mereka hari ini terkait aksi kerusuhan yang terjadi di Jayapura dan juga Manokwari.
Di mana tadi rekan kami Kevin dan Albert juga menginformasikan baik di Manokwari,
Ataupun di Jayapura.
Jalanan ditutup, ada beberapa titik yang memang menjadi pusat berkumpulnya massa, begitu.
Dan juga kita akan segera mengetahui bagaimana informasi atau situasi terkini dari Manokwari.
Untuk itu kita sudah terhubung dengan Hendrik Akbar, jurnalis lokal Papua.
Selamat siang Hendrik, bisa mendengar suara kami?
Ya, bisa. Selamat siang.
Ya, selamat siang Hendrik.
Hendrik, bagaimana situasi di Manokwari berdasarkan pantauan Anda saat ini?
Ya, saat ini situasi masih belum kondusif.
Sekitar 11.45 waktu Indonesia Timur terjadi aksi serang oleh massa dengan menggunakan lemparan batu kayu.
Batu, kayu, dan melempar sampah-sampah, botol plastik ke arah.
Sehingga petugas melakukan tembakan gas air mata untuk membubarkan konsentrasi massa.
Ya, Hendrik, dari informasi yang kami dapatkan juga tak hanya memblokade jalan atau melempar batu dan juga kayu seperti tadi Anda sampaikan.
Warga juga menebang pohon dan membakar ban di jalan raya, apakah ini benar?
Ya, benar sekali.
Ada sekitar 7 titik.
Yang dilakukan blokade untuk jalan protokol.
Mereka menggunakan mesin pemotong untuk memotong sejumlah pohon-pohon yang berada di ruas jalan protokol untuk memalang jalan.
Sementara ada sejumlah kendaraan juga yang dibakar oleh massa.
Ya, lalu Hendrik, bagaimana juga dengan kondisi warga dan aktivitas warga di sana, khususnya warga pendatang? Hendrik.
Ya, sampai saat ini.
Sejak pukul 06.00 WIB pagi tadi sampai saat ini aktivitas lumpuh total.
Kantor perbankan, pertokoan, perkantoran juga tidak bisa beraktivitas.
Ya, Hendrik, daerah mana saja yang kemudian menjadi titik-titik kerusuhan sejauh ini?
Sejauh ini titik konsentrasi massa terbanyak ada di tiga titik.
Yang pertama di Jalan Yosudarso Sanggeng, di dekat area kantor perbankan.
Yang kedua di Jalan Yosudarso di dekat perempatan traffic light Makalo.
Dan juga di ruas Jalan Siliwangi depan Pelabuhan Laut Manokwari.
Ya, bagaimana dengan situasi di Pelabuhan Laut Manokwari sendiri saat ini, Hendrik?
Nah, situasi untuk di Pelabuhan Manokwari saat ini, contoh sekitar 20 menit lalu masih ada sejumlah massa.
Nah, di situ.
Sempat sudah dilakukan pembakaran terhadap gedung kantor DPR Papua Barat.
Ya, lalu Hendrik, ya, bagaimana juga dengan fasilitas publik?
Apakah akses masih terbuka begitu untuk warga yang ingin keluar ataupun masuk dari Manokwari seperti misalnya bandara dan juga tadi pelabuhan seperti yang Anda sampaikan, Hendrik?
Kalau untuk di pelabuhan, kebetulan belum ada pemalangan terhadap wilayah pelabuhan, pintu pelabuhan sendiri.
Cuman sampai saat ini belum ada aktivitas kapal yang masuk.
Untuk bandara sejauh ini belum terpantau, tapi dari tadi dari laporan yang kami terima di lapangan bahwa di bandara sudah ada petugas kepolisian yang berjaga.
Ya, apakah Anda juga mendapatkan informasi seputar warga yang mungkin menghindari, selain menghindari kegiatan di luar rumah, tapi juga apakah ada yang kemudian pergi dari Manokwari?
Bisa diulang pertanyaan?
ya bisa diulang pertanyaannya
Tadi Anda menyampaikan bahwa memang pelabuhan dan juga bandara ini masih dibuka begitu.
Apakah ini artinya ada warga setempat yang selain menghindari pergi keluar rumah, mungkin ada juga yang bergeser dari Manokwari?
Sampai saat ini belum dilaporkan ada yang bergeser dari Manokwari.
Nah, karena situasi sampai saat ini masih bisa dikendalikan, meski massa di sejumlah titik bisa dibubarkan.
Di TKP saat ini ada Wakil Gubernur Papua Barat, Pangdam Kasuari, dan juga Kapolda Papua Barat.
Dan untuk Pangdam sendiri sudah menurunkan sejumlah anggotanya untuk berjaga di sekitar Koramil Kota yang berada tidak jauh dari konsentrasi massa terbanyak.
Ini di Jalan Yosudarso, perempatan traffic light Makalo.
Lalu Hendrik, sebenarnya dari tadi rekan-rekan kita juga sebelumnya menginformasikan.

Terus mereka juga tidak terima dengan aksi itu, aksi di asrama mahasiswa itu yang melibatkan TNI Polri dan sejumlah ormas.
Menurut mereka itu adalah kejahatan negara, sehingga mereka meminta agar negara bertanggung jawab terhadap aksi tersebut.
Dan juga mereka meminta pertanggungjawaban negara terkait dengan kalimat bahwa orang Papua monyet.